Ibadah Jumroh Aqobah sudah dilaksanakan seluruh jamaah haji Indonesia.
Jumratul Aqobah ini dilaksanakan setelah menetap di Mina selama setengah malam.
Saat ini jamaah Indonesia tengah menunggu waktu yang tepat untuk melaksanakan jumroh ula, wusto, dan juga kubro.
Rangkaian ibadah jumroh ketiga baru akan dilaksanakan pada esok hari.
Setelah itu jamaah haji akan kembali ke penginapan masing-masing.
Haji asal Indonesia. Bagaimana dengan pelaksanaan jumroh tanggal 10 kemarin? Apakah ada kendala dalam prosesi pelemparan jumroh? Baik Puspa, pelaksanaan jumroh kemarin relatif lancar. Semua jamaah sudah melaksanakan jumroh Aqabah, di mana sesuai dijadwalkan, seluruh jamaah haji asal Indonesia sudah melaksanakan jumroh Aqabah, sehingga karena sudah dilaksanakan dengan jadwal tersebut atau dilakukan dengan penjadwalan oleh pemerintah Arab Saudi, sehingga pelaksanaan Jumrotul Aqabah ini relatif lancar, semua dilakukan dengan tidak berdesak-desakan. Jamaah haji asal Indonesia kemarin mulai dari malam hingga dini hari melaksanakan Jumroh Aqabah.
Dan hari ini jamaah haji asal Indonesia akan melaksanakan jumroh yang kedua, yaitu jumroh Wusto, jumroh Ulo, Wusta, dan Aqobah.
Tiga tempat yang akan dilakukan pelemparan, masing-masing tempat dilempar dengan 7 batu.
Sehingga memerlukan 21 batu untuk dilempar di hari yang kedua ini.
Kemudian nanti pelemparan yang ketiga akan dilaksanakan esok paginya.
Karena setiap melempar batu ini, jamaah haji harus menetap di Mina ini selama setengah malam atau sepertiga malam untuk melaksanakan setiap lemparan batu tersebut.
Bagaimana dengan catatan kesehatan dari para calon haji asal Indonesia usai melakukan jumroh di sana?
Apakah ada catatan khusus dari Departemen Agama atau Departemen Kesehatan Indonesia di sana?
Jamaah haji asal Indonesia memang ada sejumlah jamaah haji yang harus dirawat.
Rata-rata atau sebagian besar pasien yang dirawat di lokasi ini, mereka rata-rata karena dehidrasi atau kelelahan.
Sehingga mereka harus dirawat di klinik yang ada di Mina ini karena mereka tidak boleh keluar untuk meninggalkan lokasi ini karena menetap di Mina ini.
apakah ada data terbaru
Data terbaru, Lukman, mengenai jamaah haji atau calon jamaah haji yang meninggal dunia di Arab Saudi?
Untuk saat ini belum ada informasi jamaah haji yang meninggal dunia.
Sehingga mudah-mudahan seluruh jamaah haji dalam kondisi sehat walafiat ataupun hanya memerlukan perawatan-perawatan saja.
Sehingga tidak ada jamaah haji yang meninggal dunia di lokasi ini begitu.
Beberapa waktu lalu Lukman sempat cuaca sempat.
Memburuk begitu, sempat terjadi hujan di sana.
Bagaimana dengan cuaca hari ini?
Apakah cukup mendukung untuk melaksanakan prosesi haji hari ini?
Untuk cuaca sendiri pada hari pertama kemarin memang ada sedikit gerimis kecil.
Selama beberapa menit.
Tapi kemudian kembali cuaca memanas atau sekitar 48 hingga 50 derajat Celcius.
Begitu pula hari ini tidak ada mendung.
Cuaca cukup panas begitu.
Semoga tidak hanya cuaca tapi segalanya juga mendukung untuk melakukan ibadah haji di sana.
Selamat beribadah dan juga selamat bertugas.
Lukman, produser eksekutif CNN Indonesia dari Mina, Arab Saudi.